Di belakang saya adalah salah satu tribun yang nanti akan digunakan untuk penyelenggaraan F1 Powerboat di Danau Toba.
Di mana nanti akan berisikan 2.160 orang yang terbagi dalam tiga tribun.
Di belakang saya ini adalah boat yang sudah disiapkan oleh salah satu tim yang nanti akan bertanding di wet paddock.
Yang berbeda dibandingkan dengan F1, jet darat, dan juga MotoGP.
Selain mempunyai wet paddock, F1 Powerboat juga memiliki dry paddock yang berada di sini.
F1 Powerboat akan diselenggarakan selama 3 hari, mulai 24 hingga 26 Februari 2023 di Balige, Kabupaten Toba, Sumatera Utara.
Sebanyak 20 pembalap dari 10 tim akan memperebutkan gelar juara di seri pertama F1 Powerboat musim 2024.
Salah satunya adalah Jonas Andersson dari tim Swedia yang pada tahun lalu berhasil finish di posisi kedua pada akhir musim.
f satu powerboat juga akan berada di jawa barat dan juga di jawa barat
Champions title on the season?
I mean, we need to start and focus.
On finish all the races and take points in every Grand Prix, and that should be the key. And push hard here in.
dan ini akan menjadi malam dan saya datang dari sweden dan juga ada banyak tempat seperti ini
jadi tidak besar seperti ini tapi ini tempat yang sempurna
Salah satu hal yang membedakan ajang F1 Powerboat dengan ajang balap lainnya adalah disediakannya dua pedok, kering dan juga basah.
yang membedakan dari f satu powerboat adalah bahwa f satu powerboat ini tidak hanya berada di jawa barat tapi juga ada dua pedok kering dan juga basah

Yaitu dry paddock, di mana mereka nantinya akan mengatur strategi sebelum nantinya kapal akan diturunkan di wet paddock di area lintasan Danau Toba.
Satu hari menjelang latihan bebas yang akan dilakukan pada Jumat siang, sejumlah tim telah menurunkan kapal mereka dari dry paddock ke wet paddock.
Septriana Tangkari, Direktur Informasi dan Komunikasi Perekonomian dan Maritim Kemenkominfo menambahkan ajang F1 Powerboat di Danau Toba akan berlangsung selama 5 tahun.
Jadi keamanannya juga untuk pembangunan infrastruktur sudah selesai.
Danau Toba berhasil terpilih menjadi venue ajang balap.

danau toba berhasil terpilih menjadi f satu powerboat di jawa barat
Yang menjadi tuan rumah dari ajang balap.
Kapal tercepat di dunia ini. Tim Liputan CNN.
Indonesia, Toba, Sumatera Utara.